Oh, saya iya Bu, saya juga kangen sama ibu.
Sama Rija kangen juga kan? Aduh, gue malah dipaksa kangen sama Pak Rija. Masa iya gue yayain aja, penting.
Ya udahlah. Tapi seenggaknya mereka sekarang udah bisa bahagia kayak dulu lagi.
Jessica kenapa? Kayaknya karena ngeliat aku sama kamu tadi lagi. Itu.
Lagi apa? Yang lagi begini, Mas. Ya, terus kalau lagi kayak gitu kenapa? Mas, aku contohin lagi sih ya, karena dia pikir kan kita lagi.
Kamu sih manggil-manggil aku. Dekat-dekat aku. Ya kan saya mang.
Salah terus deh saya kayaknya. Enggak, kamu gak pernah salah. Saya bangunin.
Mau nanya pegel apa enggak tidurnya begitu. Enggak, nyaman.
Udahlah, gak usah debat mah. Terus.
Ditanya tuh Jessica mau ngapain.
Gak tahu. Ya coba ditanya. Ih, kamu mau aku ke sana? Nanti kalau aku tinggal nanti kamu kangen gak?
Aku tinggal ya.
Tuh, apa lagi? Mau apa?
Perhatiin tangannya jangan sampai kesenggol-senggol.
Dikira kamu jangan jauh-jauh dari aku.
dua ratus lima puluh enam harusnya aku langsung masuk kita mungkin ketuknya kurang itu menjadinya
Maaf Mbak, aku nggak sengaja ngelihat. Aku minta maaf ya Mbak ya.
Yang kamu lihat nggak seperti itu kok.
Ngomongnya kok gitu. Kalau seperti yang aku lihat juga nggak apa-apa dong, Mbak. Mbak.
Suami istri, jadi wajar aja kalau gitu aku yang salah, Mbak. Aku minta maaf ya, aku cuma mau.
Bawain bunga ini buat Mbak Andin. Makasih loh, Jess. Iya, Mbak. Ya, mungkin memang suami istri, tapi kan kamu tahu.
Sendiri, Mas Al kan juga ngalami amnesia kan. Ya, ya Mbak yang sabar ya, semoga aja dengan berjalannya.
Waktu semua bisa membaik seperti dulu. Amin, insya Allah. Yang penting harus sabar dan ikhlas.
Karena aku juga nggak putus doanya. Aku salut banget sama Mbak Andin. Terus berjuang ya, Mbak.
Makasih untuk selalu menginspirasi. Iya. Eh, yaudah masuk yuk. Nggak apa-apa, Mbak. Ayo masuk.
Makan dong, tambahin nasi ya. Nanti Miss Kiki sedih loh udah dimasakin tapi nggak dimakan ya.
Miss ya. Iya, itu kan udah Miss Kiki masakin mie. Kan biasanya Rena minta dimasakin mie sama Miss Kiki. Coba itu dicowel.
Sedikit itu ayo minyak. Nih, kenapa nih? Cucunya Oma yang paling cantik kok cemberut aja? Tik tik tik tik.
Tik tik tik. Hello, kok nggak makan ini?
Karena nggak diajak mama buat jemput papa. Iya.
Sayang, gini ya, Oma tahu kamu pasti sedih.
Kamu kecewa, kamu pengen jengukin papa.
Terus waktu pas mama yang sakit, papa juga gak ngajak kamu untuk nengok mama.
Karena gini, kenapa nggak diajak? Karena satu, rumah sakit itu kan tempatnya orang sakit.
Banyak bakteri, virus, everything itu di situ. Itu pusatnya, gudangnya.
Nah, kalau misalnya anak kecil datang ke situ atau kitanya kondisi lagi nggak fit.
Nanti malah pulang-pulang jadi sakit ya.
Bukan nggak boleh, tapi supaya Rena tidak ikutan sakit.
Nanti bisa ketemu di rumah.
Tapi aku bosen di rumah terus, Oma.
Kan udah main tuh sama Ade dari tadi.
Terus habis itu makan. Tuh ada aja makannya pinter.
Terus habis ini kita gambar-gambar ya, Sus, mau? Sama adik Askara gambar mau?
mau sama adek sekarang gambar mau
Nanti kalau misalnya kamu ngambek, mama sama papa jadi kepikiran.
Kan bisa ngerasain mereka, oh Rena di rumah lagi kepikiran, lagi ngambek gitu.
Ntar mereka jadi sedih.
Ayo mendingan sekarang makan yuk. Makan ya.
Di.
Sakit, nggak boleh nih. Makan yuk.
Enak loh ini. Enak banget loh ini.
Bu Bos, maaf. Saya permisi terima telepon bentar ya, Bu.
Ya, bentar ya.
Ibu, kayaknya Kiki mau ke dapur sebentar ya, Bu, mau ngambilin susu buat Askara ya, Bu ya, bentar ya, Bu ya. Ya, Bu ya.
Kenapa semuanya pada ninggalin saya?
Mudah-mudahan Kiki kagak ngikutin gue dah.
Nanti dia kepo lagi pengen denger gue teleponan.
Aduh, ini emaknya Pak Rija pengen ngomong apaan lagi.
Aduh, bagaimana ya, Bu, ya?
Maksud saya tuh kan Rija lagi sakit.
Terus juga kan ibu kan lagi kangen sama Riza.
Jadi biar Riza di rumah aja sampai sembuh.
Biar ibu sama Riza bisa kangen-kangenan.
Jadi maksudnya kamu harus pengertian gitu, Mir?
Iya, kita berdua sama-sama pengertian kok, Bu.
Maksudnya kalian berdua pengertian untuk nahan kangen ya, Mir?
Seolah-olah beneran pacaran sama Pak Rija.
Asal ibunya Pak Rija bahagia.
Emang kamu gak kangen sama ibu?
Ibu kangen loh sama kamu.
Saya juga kangen sama ibu.
Kangen juga kan?
Gue malah dipaksa kangen sama Pak Rija.
Masa iya gue yayain aja.
Kan udah beberapa hari kamu ditinggal sama Rija.
Sama-sama kangen gitu ya, Bu.
Iya, kok kamu tahu sih?
Jadi Rija sama kamu saling kangen.
Ibu juga kangen sama kamu.
Jadi gimana kalau kita saling ketemuan yuk?
Mirna belum bisa ke sana, Bu.
Soalnya di sini masih banyak kerjaan.
Terus masih dibutuhin juga di sini, Bu.
Atau enggak saya nanti saya coba izin sama bos saya dulu ya, Bu ya.
Ih, kan sama.
Kamu juga dibutuhin sama ibu sama Rija di sini.
Aduh, apa-apaan sih ini?
Kok pembicaraannya jadi saling kangen-kangenan?
Gue kan jadi beneran malu sama Pak Rija.
Atau gimana kalau ibu yang jemput kamu?
Nanti sekalian ibu yang minta izin sama bos kamu.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, Bu, jangan, jangan, jangan, jangan, Bu.
Pokoknya besok kamu siap-siap aja. Ibu akan jemput, ya.
Aduh, belum juga selesai ngomong.
Udah dimatiin aja.
Ya, Bu. Aduh.
Gimana ini?
Aduh, pusing pala gue.